Banjir di kawasan Petamburan Tanah Abang, Jakarta Pusat terus meluas.
Warga yang semula bertahan di rumah kini mengungsi ke tempat ibadah.
Sejak pagi mereka belum mendapatkan bantuan makanan, selimut dan kebutuhan bayi.
Memasuki hari kedua, evakuasi warga Petamburan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Masih dilakukan petugas PPSU dengan menggunakan perahu karet.
Satu persatu warga yang seharian kemarin terjebak di rumah mulai dievakuasi.
Mengingat ketinggian air telah mencapai 2 meter.
Setelah berhasil dievakuasi, para korban kemudian diungsikan ke sejumlah tempat.
Termasuk rumah ibadah.
Meski telah mendapatkan bantuan makanan dan minuman,
Warga berharap adanya bantuan pakaian, selimut, dan kebutuhan untuk bayi dan anak-anak.
2 hari. Udah mendapat bantuan, Bu? Sampai sekarang belum mendapat bantuan. Kemarin sore nasi cuma 2 bungkus doang.
dan di upaya milk
Nggak ada. Ini memang saya di rumah kebanjiran semua, jadi nggak, itu baru saya minta sama temen. Nggak ada bisa lama.
Berapa sih, Bu? Kenapa? Kedalamannya seberapa? Kepala ya, paling dalam kepala.
Lebih dari 500 rumah yang ada di Petamburan 2 hingga Petamburan 5 terendam banjir sejak kemarin.
Ketinggian pun bervariasi mulai dari setengah meter hingga 2 meter.
Warga berharap banjir segera surut agar dapat kembali mendiami rumah mereka.